Dikerahkan oleh Direktorat Kepolisian Udara Baharkam Polri untuk melakukan proses pencarian puing-puing dan korban dari pesawat Sriwijaya Air SJ182 PKCLC.
Yang hilang kontak dan diduga jatuh di perairan Laut Jawa dekat Kepulauan Seribu.
Saat ini saya berada di helikopter Dolphin milik Ditpol Udara Baharkam Polri.
Di mana tadi sekitar pukul 6.30 waktu Indonesia Barat.
Saya dan tim Ditpol Udara dari Baharkam Polri sendiri berangkat dari Lanud Pondok Cabe.
Untuk menuju ke lokasi tempat di mana pesawat Sriwijaya Air SJ182 diduga jatuh.
Dan terakhir kali hilang kontak dari menara yang ada di Bandara Internasional Soekarno-Hatta sendiri.
Dari proses pencarian yang berjalan lebih kurang 1,5 jam sampai dengan 2 jam ini,
Memang belum terlihat adanya temuan-temuan baru.
Baik itu puing-puing pesawat ataupun korban yang adalah penumpang dari pesawat Sriwijaya.
Tetapi dari hasil proses pencarian sendiri memang terlihat di perairan utara Jakarta.
Atau tepatnya di sekitar Pulau Laki dan juga Pulau Lancang.
Sudah terlihat banyak sekali tim yang melakukan proses pencarian.
Baik itu dari TNI, Polri, lalu ada dari Basarnas.
Dan juga ada beberapa dari elemen lain yang turut serta melakukan proses pencarian sendiri.
Informasi yang saya terima memang sejauh ini total korban yang tercatat dalam manifest.
Ada sekitar 62 orang.
Orang adalah penumpang.
Sedangkan 12 orang lainnya adalah kru pesawat termasuk dengan pilot dan juga co-pilot.
Sementara total penumpang dari 40 di antara merupakan orang dewasa.
Anak-anak dan juga 3 balita.
Dalam proses pencarian sendiri memang pada saat keberangkatan ataupun take off dari Lanut Pondok Cabe.
Cuaca terlihat sangat mendung dan juga adanya rintikan hujan ataupun gerimis.
Tetapi ketika sudah berada di perairan, cuaca sudah semakin membaik.
Walaupun masih berawan, tetapi visibilitas cukup bagus juga.
Dan diharapkan memang proses pencarian ini.
Bisa memberikan hasil yang optimal yang dilakukan oleh tim pencari.
Baik itu dari TNI, Polri, Basarnas, dan juga pihak-pihak lain yang turut serta membantu.
Dan sampai saat ini total ada 3 posko yang disiapkan oleh pemerintah.
Untuk menjadi tempat pencarian informasi baik oleh keluarga, media, dan juga tim.
Di antaranya adalah posko yang berada di Tanjung Priok atau di JCT.
Lalu yang kedua ada di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan yang ketiga adalah di Bandara Supadio Pontianak.
Kita harapkan memang penemuan-penemuan.
Bisa segera dilakukan dalam waktu dekat oleh tim pencari.
Agar titik terang dari jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Bisa segera diselesaikan dan juga ditemukan.
Albi Pratama, Ari Prabowo, Jakarta.